Sidang lanjutan kasus pencabulan belasan santri dengan terdakwa Heri Wirawan kembali digelar.
Di Pengadilan Negeri Kelas 1 Bandung, Selasa siang. Sidang dengan agenda pemeriksaan saksi.
Ini digelar di ruang sidang anak. Sidang ke-8 ini digelar secara daring dan berlangsung secara
Tertutup. Selain perbuatan bejatnya terhadap 13 santri, terdakwa Herry Wirawan dicecar dengan
Pertanyaan seputar dana bantuan yang didapatkan dari berbagai sumber yang diselewengkannya. Tidak hanya
Kemudian perbuatan pidana pada anak-anak itu, ya, tapi juga termasuk kemudian penggunaan, ya.
Penggunaan bansos sekaligus ya. Kami juga tanyakan, kami juga periksa tadi tentang metode pembelajaran.
Bagaimana mekanisme pembelajaran di sana, bagaimana juga kurikulum di sana, termasuk bagaimana juga.
Evaluasi oleh tempat pendidikan di mana si terdakwa itu bernaung. Rencananya sidang akan digelar secara
Maraton seminggu dua kali, Selasa dan Kamis. Terdakwa Heri Wirawan memperkosa
Santrinya antara tahun 2016 hingga 2020. 9 korbannya telah melahirkan anak. Tony Oktora, Bandung, Jawa.